KPU juga memberi kesempatan untuk 7 parpol yang tidak lolos proses penelitian administrasi untuk menyampaikan gugatan kepada Badan Pengawas Pemilu.
Partai politik yang dinyatakan lolos penelitian administrasi akan mengikuti tahap verifikasi faktual, yaitu pengecekan langsung yang dilakukan KPUD.
Partai politik yang dikecualikan dalam proses ini adalah partai-partai yang sudah mengikuti pemilu 2014 karena sebelumnya sudah mengikuti tahap verifikasi faktual.
Sampai Jumat siang masih ada parpol yang belum melengkapi syarat administrasi.
KPU juga masih menunggu apakah 7 parpol yang belum lolos tahap penelitian administrasi akan mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Jadi secara umum di tingkatan KPU sudah rampung.
Beberapa waktu yang lalu kita melakukan sidang mediasi untuk dua partai politik calon peserta pemilu, yaitu Partai Garuda dan Partai Berkarya.
Menyebutkan bahwa dua partai itu dapat mengikuti proses berikutnya.
Proses berikutnya yang dimaksud adalah melakukan verifikasi faktual di tingkatan KPU Kabupaten dan KPU Kota.
Tetapi untuk partai 7 partai yang lain, kita sama-sama masih menunggu apakah mereka melakukan gugatan ke Bawaslu atau tidak.
Kita sama-sama menunggu.
Tetapi untuk dua partai itu hasil mediasi sudah memutuskan.
Dua partai itu, Partai Garuda dan Partai Berkarya, akan melaju ke fase verifikasi faktual.
Produser lapangan CNN Indonesia Priscila berada di gedung KPU Pusat Jakarta.
Priscila, masih adakah parpol yang terkait sengketa atau kelengkapan administrasi?
Ya, benar sekali Eva dan juga pemirsa bahwa menurut keterangan dari Badan Pengawas Pemilu bahwa hingga pukul 14.45 menit.
Waktu Indonesia Barat tadi.
Masih ada 4 partai politik yang baru mengajukan gugatan ke Badan Pengawas Pemilu.
Artinya dari 7 parpol yang memang dinyatakan tidak lolos tahap administrasi pertama ini.
Baru ada 4 parpol yang mengajukan gugatan ke Bawaslu.
Di antaranya ada Partai Indonesia Kerja, Partai Bhinneka Indonesia, Partai Pekerja dan Pengusaha Indonesia.
Dan juga ada Partai Idaman.
Dan keempat partai ini nantinya akan ditunggu kelengkapan administrasinya oleh Bawaslu.
Yang memang agak teknis dan harus segera dipenuhi.
Di antaranya keempat partai ini harus segera melengkapi berkas.
Seperti misalnya berkas surat keputusan dari KPU mengenai tidak lolosnya ke partai tersebut.
Kemudian harus di copy 3 rangkap, kemudian harus ada soft newsnya.
Dan juga harus ada bukti hard copy yang menyatakan bukti dan juga list bahwa mereka memang dinyatakan tidak lolos dari tahap administrasi pertama ini.
Kemudian nanti memang Bawaslu juga mengingatkan para partai.
Untuk kemudian melengkapi syarat lainnya, yakni dengan melengkapi identitas pemohon.
Apakah mereka jabatan mereka di partai tersebut.
Kemudian nanti partai juga harus memasukkan objek sengketa.
Dan ini merupakan yang paling penting di antara syarat-syarat lainnya, Eva.
Bahwa memang partai ini harus mengajukan bukti utama pengajuan sengketa berupa surat keputusan dari KPU.
Kemudian keempat partai ini pun nantinya mempunyai waktu hingga 4 Januari.
Untuk melengkapi syarat-syarat tersebut.
Dan tadi juga Bawaslu mengingatkan kepada tiga partai.
Yakni Partai Suara Rakyat Indonesia, juga Partai Rakyat dan Partai Republik.
Untuk bisa mengajukan gugatan sampai pukul 23.59 pada hari ini.
Karena diketahui hari ini merupakan hari terakhir.
Di mana partai yang dinyatakan tidak lolos untuk administrasi ini dapat melakukan gugatan ke Bawaslu.
Dan seperti yang tadi dikatakan bahwa dua partai lainnya.
Yakni Partai Garuda.
Juga Partai Berkarya ini bisa langsung lolos ke tahap verifikasi faktual.
Itu artinya memang nanti akan ada 9 partai di kloter kedua ini yang nanti bisa mengikuti verifikasi faktual.
Dan memang nanti setelah tahap dari sengketa ini masih ada tahap-tahap lainnya, Eva.
Di mana ada tahap mediasi dan juga sidang adjudikasi.
Di mana memang ini nantinya akan bisa dilakukan setelah proses sengketa ini selesai.
Ya, bagaimana dengan proses verifikasi?
Faktual, parpol-parpol mana saja yang sampai saat ini masih kurang memenuhi syarat sebagai calon peserta pemilu 2024.
Ya, Eva, benar sekali bahwa tadi seperti yang saya katakan bahwa hingga kini telah ada 9 parpol artinya.
Yang dapat dinyatakan lolos untuk verifikasi faktual.
Tapi mereka memang harus lebih dulu melengkapi syarat-syarat administrasi.
Dan itu harus dilakukan oleh 7 partai.
Dan memang Bawaslu juga mengingatkan supaya sampai nanti pada tanggal sebelum tanggal 17 Februari 2018.
Di mana nanti penetapan parpol sengketa parpol peserta pemilu ini akan segera diumumkan.
Itu artinya masih ada tahap-tahap lain setelah verifikasi faktual ini.
Sebelum nantinya pengumuman parpol peserta pemilu ini akan segera diumumkan.
Priscila Dauhan melaporkan langsung.
Dari kantor KPU Pusat Jakarta.